Nasinya bekas kapan?
Oh itu, kemarin cuy ke sini bawain emak. Dia paksa emak supaya makan, tapi nggak enak.
Ya kalau gitu mah taruhnya di sini, Ma, jangan disimpan.
Makanan yang kamu bawa siapa yang masak deh?
Emak sudah baik.
Urus rendeman kamu.
Maaf, Mak, Aceng lupa. Maaf, maaf. Punten, Mak, punten, Mak.
Mak, daripada emak yang pindah, mendingan Aceng yang pindah, Mak.
Iya, ntar takut jatuh ya.

Nggak usah beli makanan terus.
Kan kamu mesti nabung.
Enggak, Mak. Dede kan tadi baru masak di rumahnya Bapak.
Ya udah kalau gitu Dede masuk dulu ya, Mak.
Nanti aja sob, emak mau duduk di sini dulu.
Sobri masuk dulu ya.
Iya. Aa mau makan?
Asobri mau naruh jaket dulu nya.
Ini teh nasinya bekas kapan?
Dia paksa emak supaya makan.
Tapi nggak enak.
Taruhnya di sini, Ma.
Siapa yang masak deh?
Dede sendiri, Mak.
Ada di dapur. Nggak ada. Jangan keras-keras, pelan-pelan. Nggak ada, Mak. Kamu yakin kalau
Kemet nggak naruh sesuatu dalam makanan itu? Ya nggak mungkin atuh, Mak. Bapak teh nggak mungkin.
Ngelakuin itu. Kamu belum kenal Kemet. Ya udah, Mak, yuk kita makan. Sesak dada mendengar.
Beritanya. Mari kita sama-sama berdoa untuk Al-Aqsa.
Ya Allah ya Rabb.
Kami memohon pertolongan kepadamu. Kami beristighfar kepadamu dan tidak kufur kepadamu.
Ya Allah, ya Rabb.
Kami beriman kepadamu dan berlepas diri dari orang-orang yang bermaksiat.
Kepadamu. Ya Allah, ya Rahman.
Beramal dan berusaha. Ya Allah, kami berharap akan

dan bukan azabmu
Karena sesungguhnya azabmu akan sampai kepada orang-orang kafir.
Dan kaum muslimin.
Hinakanlah kesyirikan dan kaum musyrikin.
Dan hancurkanlah musuh-musuhmu, ya Allah.
Berilah pertolongan kepada saudara-saudara kami.
Pada khususnya ya Allah.
Dan negeri-negeri orang-orang yang beriman.
Pijakanmu kepada orang-orang.
Yang kafir ya Allah.
Hancurkanlah mereka ya Allah.
Cerai beraikanlah mereka ya Allah.
Porak-porandakan mereka ya Allah.
Al-Aqsa adalah kiblat pertama kita.
Malu kita hanya bisa berdiam di sini.
Jadi orang selemah-lemahnya orang beriman.
Kerjaanku.
Kamu kok bisa sih ngomong kayak begitu?
Ngaku-ngaku beli sendiri. Ih.
Ya berarti kalian tidak ikhlas dong.
Pemberiannya tidak disebut.
itu yang kita pilih
Dia.
Kalau kalian mah ria jadinya pamer.
Kalau ngeberi, Mas Suha harus tahu.
Pahala kalian juga nggak ada.